Polisi berhasil menangkap dua lagi pelaku perampokan dan penembakan di SPBU Daan Mogot.
Yang menewaskan seorang pengusaha muda.
Hingga kini total pelaku 4 orang.
Jumat pagi, dua pelaku perampokan dan penembakan di SPBU Daan Mogot.
Ditangkap pihak kepolisian di luar Jakarta.
Polisi masih enggan menyampaikan detail mengenai tempat dan juga identitas pelaku.
Karena masih diperlukan dalam pengembangan kasus.
Berdasarkan penyelidikan yang dilakukan di lebih dari 10 TKP ini.
Diketahui kelompok perampok tersebut adalah jaringan yang terdiri atas banyak kelompok.
Dan sebagian dari mereka merupakan residivis.
Dan sudah ada Ratu Nabila di Polda Metro Jaya saat ini.
Ratu, selamat sore. Dari hasil penangkapan dua orang perampokan dan juga penembakan di SPBU Daan Mogot,
Apalagi kemudian informasi yang telah didapatkan oleh pihak kepolisian.
ratu selamat sore dari hasil penangkapan dua orang perampokan dan juga penembakan di spbu daan mogot
Dan memang sebelumnya sudah dilakukan dua orang juga penangkapan.
Jadi total saat ini 4 pelaku yang sudah ditangkap.
Tadi saya menanyakan berapa pelaku lagi yang kemudian masih tersisa ataupun memang ada berapa begitu yang menjadi komplotan ataupun yang mengikuti tindak kejahatan ini. Memang.

Polri masih mendalami lagi sejauh mana identitas mereka dan juga sejauh mana peran-peran dari keempat orang ini.
Ataupun nantinya tidak menutup kemungkinan pula akan ada lagi tersangka-tersangka baru begitu, Reinhardt.
Jadi hingga saat ini sudah 4 tersangka yang telah ditangkap oleh pihak kepolisian.
Terima kasih Ratu Nabila langsung dari Polda Metro Jaya.